Udah dikompres, kok panasnya nggak turun-turun?
Celakalah kamu. Terlalu banyak orang-orang yang
Tak perlu kau banyak bicara.
Aku mengemban amanat.
Untuk menghentikan kejahatan kamu, Lampir.
Sebelum kamu yang menghentikan aku.
Aku yang lebih dulu membinasakanmu.
Musuh-musuhmu sedang mencari cara.
Untuk melenyapkanmu, Lampir.
Musuh abadimu sudah datang.
Dia bukan golongan putih ataupun golongan hitam.
Tapi masih abu-abu.
Dia datang dengan kekuatan yang luar biasa.
Apa dia anak turunan Kiai Ageng Prayogo?
Terlalu banyak awan hitam yang menyelimutimu.
Lampir.
Dia bukan dari golongan hitam atau golongan putih.
Lalu siapa dia?
Tapi yang kubaca jelas.
Saat ini para petinggi Mataram sedang memburumu, Lampir.
Aku benci orang-orang Mataram.
Mereka yang akan membinasakanmu.
Tapi akulah yang akan membinasakan.
Hanya bisa dikalahkan oleh cemeti Amal Rasuli.
Aku tugaskan kamu untuk mencari Cemeti sama Rasuli.
Res, kok panasnya nggak turun-turun? Biung.
Baru datang. Dia sakit.
Setahu saya, Bu Hanum sehat walafiat.
Bu Hanum juga gembira.
Menyambut kelahiran anak keduanya.
Lalu apa yang terjadi, Bi?
Kenapa dia bisa meninggal?
Saya ndak tahu, Bu.
Bu Hanum meninggal dibunuh Mak Lampir.
Iya, Mak Lampir, nenek itu.
Itu tahayul aja, gitu aja kok dipercaya.
Mana si Rahman sama Farida?
Hah? Pak Rahman pergi, Bu.
Nggak tahu ke mana.
Farida sakit, panasnya tinggi.
Sakit, Masya Allah.
Kok gak bilang sih, Bi?
Panas sekali anak ini.
Kamu bertahan ya.
Lagian ngapain sih si Rahman?
Pakai pergi segala.
Sebentar lagi tabib datang, sayang.
Cepat keluar Lampir.
Kamu sudah membunuh istriku.
Aku akan membalasnya.
Di mana Lampir?
Kamu pasti dirawat.
Dia sudah membunuh istriku.
Dan aku akan membalasnya.
Katakan di mana dia?
Saya nggak tahu.
Hah? Kamu bohong.
Kalau kalian ketemu aku lagi, aku habisi kalian.
Mariama. Mariama.
Mau ke mana kamu? Sudah lama kita tidak bertemu.
Aku mau pulang. Permisi.
Nggak perlu. Terima kasih.
Mariama, tunggu Mariama.
Mariama, ada yang ingin aku bicarakan sama kamu.
Mariamah tunggu. Mariamah, Mariamah tunggu. Mariamah tunggu.
Tunggu sebentar, Mariama. Mariama. Mariama, Mariama, tunggu sebentar. Mariama.
Tunggu sebentar, Mariama. Aku mau bicara sama.
Mariama, tunggu. Mariama.
Buka pintunya, cepat buka pintunya.
Kakang, aku ingin kamu pergi sekarang juga. Aku mohon.
Aku tidak mau ada orang yang salah paham nanti.
Apanya yang salah paham, Mariamah? Aku cuma ingin bicara sama kamu.
Cuma sebentar aku ingin bicara sama kamu.
Pergi! Pergi kamu sekarang!
Atau aku akan berteriak dan semua orang kampung akan datang untuk mengusir kamu.
Bu Mariamah, ini kami para murid Kiai Jabar.
Maaf, saya tadi.
Maaf, kami datang mengganggu Ibu.
Kami diutus kemari untuk memberitahu Ibu kalau Sembara sedang sakit.
Ya Allah, anakku Sembara. Sembara, Sembara sakit apa?
Saat ini Sembara sedang sakit, Bu. Kami mohon Ibu menjenguk Sembara di Padepokan.
Ya, ya, ya. Saya ke sana sekarang. Tunggu sebentar ya.